Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Insiders with Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi in association with.
Pemirsa, pada tanggal 21 Agustus ini, Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi atau BPPT akan merayakan ulang tahunnya ke-45.
Dalam usia yang lebih dari 4 dekade ini, BPPT telah menghasilkan berbagai macam inovasi teknologi untuk menunjang percepatan pembangunan nasional.
Lalu bagaimana BPPT berinovasi mengembangkan teknologi ke depan?
Telah bersama kita Kepala Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi, Bapak Dr. Hamam Riza, MSc.
Selamat pagi, Pak Hamam. Selamat pagi, Lucia.
Selamat ulang tahun dulu nih untuk BPPT.
Ini kita bicara soal BPPT, penerapan.
Teknologi Indonesia begitu ya Pak. Ini bagaimana tanggapan Pak Hamam?
Ya, BPPT di usianya 41 tahun ya, life start at 40 katanya gitu.
Jadi sejak tahun 1978 itu BPPT didirikan melalui Kepres nomor 25.
Pada saat itu Kepala BPPT yang pertama Profesor B.J. Habibie, Presiden RI yang ketiga.
Itu mendirikan BPPT untuk mengawal.
Transformasi industri yang memang sedang dilaksanakan oleh BPPT.
Dan oleh Indonesia dalam membangun ya seluruh wahana industri yang memang menjadi ciri-ciri dari negara yang sedang berkembang.
Nah, dalam perjalanannya 41 tahun BPPT itu telah banyak menghasilkan.
Pembangunan baik itu infrastruktur, sumber daya manusia, menghasilkan inovasi.
Melalui peran perannya yang dilaksanakan melalui pengkajian dan penerapan teknologi.
Oke, mungkin bisa diceritakan Pak, inovasi apa saja yang sudah dihadirkan BPPT?
BPPT itu bergerak di banyak bidang, mulai dari agroindustri sampai kepada teknologi material misalnya.
Dan rancang bangun sampai kepada teknologi sumber daya alam.
Kita juga melaksanakan pengkajian kebijakan teknologi yang terkait dengan bidang bidang prioritas dalam pembangunan nasional kita.
Antara lain saya bisa menyebutkan di tahun 2019 ini kita telah menghasilkan beberapa capaian.
Di bidang energi baru dan terbarukan, kita telah mengembangkan pembangkit listrik tenaga biogas.
Itu yang bersumber dari.
Limbah sawit, kelapa sawit ya.
Dan kemudian melalui proses ini menghasilkan listrik.
Yang kemudian dipakai oleh pihak perkebunan, ya, dalam hal ini PTPN.
Dan juga masyarakat yang ada di sekitar perkebunan kelapa sawit tersebut.
Sudah di mana saja Pak ini?
Kita membangunnya itu di Riau, di Terantam ya.
Juga kita sedang mempersiapkan untuk dibangun di.
Jambi serta di daerah lainnya.
Selain itu kita juga berhasil mengembangkan pembangkit listrik tenaga sampah.
Ini juga sangat dibutuhkan oleh Indonesia.
Karena kita tahu bahwa pengelolaan sampah kita itu memang masih kurang berhasil.
Melalui proses yang kita sebut dengan reuse, reduce, dan recycle.
Jadi ini sedang dikembangkan untuk yang sampah ini, Pak?
Sampah ini kita sudah mengembangkan di Bantar Gebang.
Walaupun kita tahu bahwa di Jakarta ini ada 8.000 ton sampah setiap harinya.
Sehingga sekarang pemerintah DKI ini sedang mengembangkan.
Yang kita harapkan nanti akan mengelola, memusnahkan seluruh sampah yang ada di DKI ini melalui pembangkit listrik tenaga sampah.
Ya, mudah-mudahan bisa terwujud ya Pak ya.
Nah, inovasi-inovasi yang selain tadi apa namanya untuk listrik begitu, ada inovasi inovasi lain tadi Bapak Pak Hamam juga ceritakan ya.
Ini apakah sudah bisa bersaing begitu dengan produk-produk atau inovasi dari luar negeri begitu?
Harus bisa ya.
Katakan seperti pesannya Pak Presiden ya.
Untuk Indonesia menuju Indonesia maju, mandiri, adil dan makmur.
Indonesia itu harus bisa kompetitif.
Harus bisa kreatif.
Sehingga kita itu tidak tertinggal di dalam era globalisasi ini.
Di mana banyak sekali muncul teknologi disruptif.
Memang membutuhkan kepiawaian daripada sumber daya manusia kita untuk menghasilkan karya karyanya yang kreatif dan inovatif.
Oleh karenanya banyak inovasi yang akan kita kembangkan di dalam tahapan pembangunan jangka menengah yang akan datang.
Antara lain flagship flagship yang terkait dengan kendaraan listrik, pembangkit listrik tenaga panas bumi.
Kita ingin mengembangkan.
Bahan baku obat yang bersumber dari natural resources kita sendiri.
Kita ingin membangun sistem peringatan dini yang komprehensif dan handal, reliable gitu untuk menjaga Indonesia dari berbagai ancaman bencana.
Yang kita ketahui kita adalah negara di dalam cincin api.
Ring of Fire yang memang membutuhkan.
Semua teknologi early warning system yang terintegrasi.
Baik menghadapi bencana banjir, longsor, gunung meletus.
Serta gempa dan tsunami.
Tidak lupa juga kebakaran hutan dan lahan.
Yang memang hampir setiap tahun kita alami ya.
Kekeringan, mengatasi polusi.
Sekarang ini sedang jadi Kita
Memanfaatkan teknologi.
Jadi memang BPPT bertanggung jawab untuk menghasilkan inovasi.
Menumbuh kembangkan penguasaan teknologi di berbagai bidang kehidupan dalam kita mendukung pembangunan nasional.
Nah, apa saja Pak yang bisa dilakukan untuk ya membangkitkan inovasi begitu dari SDM yang ada?
Ya, saat ini kita punya program BPPT Solid, Smart, dan Speed.
Kita ambil smartnya itu, smart SDM, artinya kita menginginkan ya sumber daya manusia, ilmu pengetahuan dan teknologi yang mumpuni, yang menguasai bidang-bidang teknologi tersebut, sehingga dia dapat menghasilkan inovasi-inovasi untuk bidang-bidang itu.
Kita ambil contoh dalam konteks perkembangan dunia sekarang, di mana industri kreatif, ekonomi digital itu menjadi salah satu terobosan-terobosan penting di dalam kita menghela pertumbuhan ekonomi.
Oleh karenanya kita ingin mengembangkan sumber daya manusia BPPT, sumber daya manusia yang ada di lingkaran ilmu pengetahuan dan teknologi.
Ini agar dapat betul-betul melakukan terobosan-terobosan, memanfaatkan perkembangan zaman, revolusi industri 4.0, ya, serta seluruh kemampuan yang ada pada fasilitas-fasilitas pengkajian dan penerapan yang ada di BPPT.
Sumber daya manusia harus kita bentuk supaya dia bisa mengawal flagship program di dalam pengkajian dan penerapan seperti yang tadi saya sudah sampaikan.
Kalau kita ingin membangun kendaraan listrik, ya kita harus bisa membangun industrinya, ya, supaya kita menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Oleh karenanya SDM BPPT juga harus dibangun, dibentuk, ya, dididik dan dilatih agar bisa mengembangkan inovasi di dalam program nasional akselerasi kendaraan bermotor listrik.
Kita juga ingin mengembangkan sistem pemerintahan berbasis elektronik.
SPBE ini adalah sebuah penugasan kepada BPPT melalui Perpres dan ini harus disikapi oleh BPPT dengan sangat serius.
Karenanya SDM kita, kita latih, kita didik agar dia mampu untuk mengembangkan electronic government, aplikasi, knowledge management system, cara mengadut teknologi yang memang merupakan peran BPPT.
Ada 7 peran BPPT sebenarnya. Nanti saya bisa jelaskan satu persatu.
Oke, nah tapi untuk misalnya men-trigger atau membangkitkan begitu ya keingintahuan atau juga untuk meningkatkan kualitas dari SDM ini, apakah ada seperti kompetisi-kompetisi atau bagaimana di dalam BPPT?
BPPT setiap tahun melakukan yang namanya BPPT Innovation Award.
Kita memberikan kesempatan seluruh stakeholder.
Pemangku kepentingan dari inovasi ini untuk bisa berkompetisi.
Ya, jadi baik itu perorangan maupun industri.
Karena kita kan inginkan terciptanya sebuah ekonomi yang berbasis pada inovasi.
Ini menjadi ciri-ciri negara maju sebenarnya.
Yang memang harus kita bangun melalui penguatan pembangunan sumber daya manusianya.
Nah, inovasi-inovasi apa saja yang sudah dilakukan?
Atau sudah disediakan oleh BPPT.
Kita akan bahas lebih lanjut nanti ya, Pak Hamam.
Pemirsa, kami masih akan kembali sesaat lagi setelah pariwara.
Anda masih bersama Insider with Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi.
Pak Hamam, kalau BPPT dulu identik dengan pesawat terbang.
Nah, sekarang inovasi apa Pak yang BPPT sudah lakukan?
Inovasi yang tadi seperti yang saya jelaskan itu di berbagai bidang teknologi ya.
Yang saya ingin menyampaikan mengenai apa yang akan dilaksanakan oleh BPPT ke depan ya.
Kalau yang sebelumnya kan tadi kan saya bilang energi baru terbarukan kita melaksanakannya.
Dari pembangkit listrik yang
Di bidang kesehatan kita juga menghasilkan beberapa inovasi.
Malah ini akan kita luncurkan kit DBD.
Apa itu, Pak?
Jadi seperti test kit untuk memeriksa apakah kita mengidap dengue.
Ini akan segera kita luncurkan di.
Perlu dengan tes darah juga seperti biasa.
Tes darah seperti pregnancy test.
Tapi dia muda.
Ini kita berhasil.
Laksanakan hilirisasi dan komersialisasi melalui salah satu BUMN yang ada di bidang kesehatan.
Nah, kita juga membangun sistem pemilu elektronik misalnya.
Yang kita terapkan di hampir ribuan desa sebenarnya.
Sehingga kita ingin mendorong pemilu elektronik ini nanti akan digunakan di dalam pilkada maupun pemilu nasional yang akan datang.
Dalam tahapan ini kita sudah membangun beberapa aplikasi yang terkait dengan pemilu elektronik ini.
Kita juga membangun industri pertahanan ya.
Industri pertahanan yang paling mengemuka dari BPPT adalah keberhasilan kita melaksanakan pembangunan pesawat udara nirawak atau kita kenal dengan drone sekarang ini.
Drone yang akan dikembangkan di tahun depan.
Mulai tahun depan.
Itu adalah drone kombatan yang kita harapkan akan mengawal ya NKRI ini melalui penggunaan teknologi UAV ataupun drone yang memang bisa mempertahankan negara.
Kita juga mengembangkan berbagai teknologi yang terkait dengan sumber daya alam.
Salah satu yang sudah kita laksanakan adalah pembangunan sebuah sistem.
Yang menggantikan penggunaan merkuri pada pertambangan emas skala kecil misalnya.
Ini kan akan melindungi masyarakat.
Rakyat dan alam.
Agar kita tidak tercemar oleh bahan bahan yang berbahaya.
Kita membangun juga.
Sistem-sistem untuk peningkatan air bersih dan air siap minum misalnya.
Kita telah juga mengembangkan sebuah sistem transportasi berbasis rel.
Sekarang ini BPPT telah menyelesaikan feasibility study untuk LRT Jabodebek.
Dan juga kita akan melaksanakan feasibility study.
Untuk kereta cepat Jakarta Surabaya.
Ini kan memerlukan perekayasaan, memerlukan clearing teknologi, memerlukan alih teknologi.
Kemudian mendifusikannya sampai kepada kita berharap komponen komponen ini dari sistem transportasi kita itu dibangun oleh industri nasional.
Oleh karenanya ada proses hilirisasi yang akan kita lakukan juga.
Dan kemudian tahapan terakhir adalah komersialisasi.
Itu tadi sebenarnya menggambarkan 7 peran BPPT.
Yang ada di dalam Undang-Undang Sistem Nasional Ilmu Pengetahuan dan Teknologi.
Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2009.
Ini yang baru disahkan.
Ini baru disahkan.
Dan ini merupakan sebuah penguatan daripada apa yang dilaksanakan oleh BPPT di dalam.
Rangka kita melaksanakan pengkajian dan penerapan untuk invensi dan inovasi.
Oke, jadi apakah undang-undang ini memberikan ruang lebih luas begitu untuk BPPT?
Memberikan ruang yang lebih luas dan lebih mantap untuk BPPT menjalankan tugas dan fungsinya.
Ini kan adalah sebuah undang undang yang sangat kami butuhkan sebenarnya.
Untuk menjadikan hasil hasil penelitian, pengembangan, pengkajian, dan penerapan oleh anak bangsa itu menjadi landasan.
Di dalam kita merencanakan pembangunan nasional.
Bukan hanya sekedar rekomendasi. Ya.
Tapi merupakan landasan.
Jadi dirujuk di dalam kita merencanakan pembangunan nasional ini.
Nah, selain menciptakan produk produk inovasi, BPT juga melakukan layanan teknologi begitu ya Pak?
Itu seperti apa, Pak?
Layanan teknologi kita laksanakan melalui industrial laboratory kita yang ada di Pusat Ilmu Pengetahuan dan Teknologi di Tangerang Selatan. Ya.
Itu meliputi berbagai layanan teknologi untuk menguji dan kemudian memberikan sertifikasi.
Jadi katakanlah adalah sebuah peralatan elektronik ya yang akan masuk ke dalam ke pasar Indonesia.
Untuk mengetahui bahwa peralatan elektronik ini aman, dia kompatibel, dia tidak dapat diintervensi ataupun memiliki celah-celah keamanan ya.
Maka dia dites dulu di laboratorium.
Ini wajib ya Pak berarti ya?
Nah, itu kita akan menggunakan lab EMC yang ada di BPPT di Serpong.
Nah, demikian juga.
Kalau ada benih unggul katakan.
Untuk berbagai tanaman obat.
Kalau BPPT dulu dari sejak awal.
Tahun 1976, 78 kita membangun dua lab utama sebenarnya dalam proses kita melaksanakan wahana transformasi industri itu.
Pertama adalah Balai Besar Teknologi Kekuatan Struktur.
Dia menguji struktur.
Sampai sekarang ini masih dipakai terus.
Kalau ingat bahwa kita dulu bersama-sama dengan Nurtanio mengembangkan pesawat, itu terowongan angin itu adanya di Balai Besar Teknologi Kekuatan Struktur ini.
Kemudian kita juga mengembangkan laboratorium untuk sumber daya energi.
Dan kemudian ada.
Seperti yang di layar ini laboratorium apa nih, Pak?
Ini laboratorium, kalau nggak salah ini laboratorium kekuatan struktur ini.
Dan sampai sekarang ini sangat kami banggakan.
Karena hampir semua pengujian-pengujian konstruksi dan infrastruktur itu dilaksanakan di laboratorium ini.
Ada rencana penambahan laboratorium ke depan?
Tiap tahun kita berupaya melakukan revitalisasi.
Perkembangan teknologi itu sangat cepat.
Dan kita tentunya saja menginginkan adanya fasilitas-fasilitas sarana dan prasarana.
Yang bisa up to date terhadap perkembangan teknologi itu.
Oleh karenanya Puspitek BPPT di Puspitek Serpong itu terus di.
Perkuat melalui program-program revitalisasi.
Kita masih akan berbincang mengenai apa lagi yang akan dilakukan BPPT ke depan.
Tapi kita harus break dulu.
Pemirsa, kami masih akan berbicara tentang inovasi teknologi yang tidak lepas dari tingkat kandungan dalam negeri atau TKDN.
Lalu bagaimana BPPT meningkatkan aspek TKDN dalam pembangunan saat ini?
Insider bersama Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi akan segera kembali.
Ya, Anda masih bersama Insider with Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi.
Dan kita masih bersama Kepala Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi, Bapak Dr. Hamam Riza, MSc.
Pak Hamam bicara soal tingkat kandungan dalam negeri begitu ya, aspek tingkat.
Nah, ini bagaimana peran BPPT dalam meningkatkan aspek TKDN ini dalam inovasi-inovasi dan teknologi?
Ya, seperti yang menjadi harapan kami dan cita-cita kami sebenarnya.
Adalah bagaimana kita Indonesia itu berdaya saing, ya.
Di dalam produk-produk inovasi.
Produk teknologi ya.
Karenanya kita berupaya membangun inovasi itu.
Melalui peningkatan tingkat komponen dalam negeri TKDN itu.
Yaitu dengan menghasilkan produk lokal.
Yang memiliki konten lokalnya itu tinggi.
Misalnya mau membangun pembangkit listrik tenaga panas bumi atau geotermal.
Kita memiliki satu pilot plant di Kamojang, ya.
Artinya komponen lokal ataupun kontribusi daripada industri lokal terkait dengan PLTP ini kita maksimalkan.
Kita upayakan untuk kita maksimalkan.
Kita membangun bui, kita sebut dengan bui merah putih untuk mitigasi bencana tsunami.
Itu juga TKDN-nya kita perbesar dari waktu ke waktu.
Dari generasi satu, generasi dua, generasi tiga.
Dengan demikian kita memberi kesempatan kepada industri dalam negeri.
Industri nasional untuk betul-betul melakukan pembangunan produknya itu dengan memanfaatkan komponen lokal semaksimal mungkin.
Nah, banyak harapan kita ke depan membangun pesawat udara nirawak ataupun drone.
Komponen lokal.
Membangun kendaraan listrik ya dengan komponen lokal.
Membangun ketahanan pangan kita dengan sumber daya yang kita miliki dilengkapi dengan teknologi lokal.
Sehingga juga akhirnya pangan kita itu juga menjadi sebuah produk inovasi yang memiliki TKDN yang tinggi.
Dan banyak lagi.
Kegiatan kegiatan lain yang memang kita harapkan betul betul bisa ditingkatkan komponen dalam negerinya.
Jadi bisa dikatakan hampir semua inovasi yang dilakukan BPPT itu memang tingkat kandungan.
Orientasinya ke sana.
Ke sana ya, selalu lebih besar begitu ya.
Nah, Pak, ini terkait beberapa waktu ini kan lagi banyak concern masyarakat soal kualitas udara yang buruk begitu ya Pak ya.
Polusi yang tinggi di Indonesia.
Sampai menempatkan kita menjadi kalau tidak peringkat dua, peringkat satu begitu.
Nah, ini bagaimana?
BPPT ada rencana juga untuk soal ini?
Mengusulkan penggunaan teknologi modifikasi cuaca.
Ya, di dalam artinya melakukan pengelolaan terhadap tingkat polusi ini.
Kita berharap bisa melaksanakan mitigasi terhadap polusi ini dengan membuat hujan buatan.
Serta teknologi-teknologi yang lain yang terkait dengan bagaimana meningkatkan kualitas udara.
Tentunya kita bisa bergerak di sumbernya, di emisi karbon misalnya.
Atau kita punya teknologi untuk mengatasi efek gas rumah kaca.
Serta teknologi-teknologi yang mungkin bisa menurunkan polusi yang ada.
Nah, ini kita usulkan kepada stakeholder, termasuk kepada pihak-pihak yang memang membutuhkan.
Polusi udara ini.
Ya, dalam arti polusi itu kan adalah sebuah akibat ya.
Dan tentunya kita harus menemukan sumber-sumbernya, sebab-sebabnya.
Bisa dilakukan dengan dalam jangka pendek maupun dalam jangka panjang.
Nah, oleh karenanya kita harapkan ada sebuah kebijakan ya.
Yang akan memaksimalkan teknologi modifikasi cuaca ini.
Untuk bisa digunakan di.
Di dalam berbagai permasalahan yang kita hadapi.
Jadi bukan hanya polusi, kekeringan, kebakaran hutan dan lahan.
Malah kalau di negara tetangga kita itu teknologi modifikasi cuaca itu merupakan sebuah hal rutin yang dilaksanakan oleh Raja Thailand misalnya.
Untuk memberikan kepada petaninya ya hujan ya melalui modifikasi ini.
Agar panen yang di.
Raih oleh para petani ini betul-betul optimal.
Tercapai begitu ya.
Dan artinya raja itu memberikan rezekinya kepada rakyatnya itu melalui teknologi modifikasi cuaca.
Nah, Pak, terakhir ini terkait dengan ulang tahun BPPT besok ya yang ke-41 ini ada apa hal baru mungkin yang akan dihadirkan?
Terima kasih, kesempatan yang baik.
Saya untuk menyampaikan tentang hal hal yang kita lakukan di ulang tahun BPPT ke-41 ini.
Jadi kita 41 tahun ada 41 aplikasi digital.
Yang akan kita launching ya.
Kita akan luncurkan besok itu yang memang bersifat penguatan kelembagaan, pembangunan sumber daya manusianya.
Serta mendukung program kegiatannya yang cepat.
Implementasi dari pengkajian dan penerapan itu adalah wujudnya itu adalah kegiatan program inovasi yang speed, yang cepat.
Karena tagline-nya BPPT solid, smart, dan speed itu kita ingin raih di dalam 41 aplikasi dukungan manajemen.
Baik, terima kasih Pak Hamam. Semoga besok acaranya berjalan lancar.
Aplikasi ini benar-benar bisa bermanfaat begitu bagi masyarakat untuk Terima kasih.
terima kasih banyak lucia
Indonesia ke depan ya.
Dan pemirsa, demikian Indonesia Insider with Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi.
Saya Lucia Sarundur diri, sampai jumpa.
Terima kasih Anda baru saja menyaksikan Insiders with Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi.
In association with.